Kok dari jauh gitu minumnya, Bu Messi?
Saya panik, jadi saya pakai Bluetooth.
Nanti saya kirimin lagi tehnya lewat SMS ya.
Iya, Bu Ranti, saya pulang dulu ya.
Tapi tadi Ali dengar.
Di luar sepi-sepi aja tuh, kosong.
Kalian mah suka bikin orang kaget.
Mendingan sekarang kalian masuki ke dalam istirahat ya.
Ayo Ali temenin adik-adiknya.
Kenapa sih orang-orang teh termasuk anak-anak?
Gak ada apa-apa.
nggak ada apa apa
Silakan Pak Rete, Bu Messi diminum tehnya.
Ya, terima kasih.
Rafa kok sakitnya nggak sembuh sembuh ya?
Apa mending saya bawa ke dokter aja ya, Pak Rete?
Emang panasnya belum turun juga?
Iya Pak Rete, panasnya teh naik turun.
Nah, kalau sekarang sih alhamdulillah nih lagi rada ademan.
Hei, Ibu Ranti udah coba kompres belum?
Kompresnya pakai air es.
aduh bu messi udah berhenti ya pak rt
Udah bukan dikompres lagi pakai air es.
Sampai saya masukin anaknya ke dalam kulkas.
Buah-buahan apa ikan?
Atuh udah Bu Messi sih.
Saya udah nyoba berbagai cara, Bu Messi.
Udah dibalur bawang sama saya juga.
Coba direndam aja.
Direndam emang anak saya cuci ya.
Bukan yang saya tahu, yang orang bule-bule itu direndam pakai air dingin.
Anaknya dimasukin ke ember.
Kaos kaki wasit kali direndam.
Silakan Pak Rete, jangan diminum tehnya.
Kamu keluar sih, kan mami bilang istirahat di dalam.
Kayaknya aku sakit gara-gara lihat keranda mayat itu deh.
Mana ada orang sakit gara-gara habis ngeliat keranda mayat.
Kan semalam aku kena terus aku sakit.
Jangan dipercaya itu mah tahayul.
Rafa kan baru adem sekarang, mendingan istirahat lagi ya, sayang.
Yuk sama Mami diantar sebentar Pak Rete, Bu Messi.
Jangan masukin kulkas lagi Bu Ranti karunya.
Karunya.
Bu Messi maaf ya.
Iya, nggak apa-apa Bu Ranti.
Saya tinggalin barusan itu biar Rafa istirahat.
Udah tuh Bu Ranti, jangan bersedih terus.
Mendingan kita doakan supaya Rafa itu cepat sembuh dan sehat.
Supaya bisa main lagi sama teman-temannya.
Kemarin teh Rafa tuh gak kenapa-napa.
Sehat-sehat aja, masih main sama temennya lari-larian.
Eh, tiba-tiba sekarang.
Itu Pak RT tuh. Pak RT. Pak RT.
Bu, nganu lho, Pak.
Mau laporan, Pak.
Iya, lapor apa sih?
Eh, naon teh meni asa raruas gini?
Niki lho, Pak, aku tuh mau laporan.
Ternyata itu berita penting banget ya, Pak.
Ya udah lapor aja mah lapor terus.
Gini ceritanya, Pak. Dari hasil pengamatan terus sama penglihatan saya, Pak, sejauh ini.
Ternyata itu warga sini banyak yang sakit.
Yang ternyata itu dia itu habis ngelihat keranda mayat itu.
Tapi masa iya sih Rafa sakit gara-gara habis lihat keranda mayat?
Kan gak ada hubungannya Pak Rete, Bu Messi.
Ya tapi tenan ya, Bu, Pak.
Buktinya Mochi aja tuh dari kemarin dia tuh meriang, sakit.
Gara-gara ngabis ngeliat keranda mayat itu.
Aduh, gimana dong Pak RT, Bu Ranti?
Masalahnya saya juga kemarin itu ngelihat keranda mayat.
Berarti saya mau mati dong nih Bu Ranti, Pak RT.
Kenapa kalau ngomong suka benar?
Eh, denger ya.
Bapak-bapak, terus Bu Messi juga denger.
Yang namanya mati hidupnya manusia itu bukan keranda mayat yang ngatur.
Kenapa jadi takutnya sama keranda?
Iya bener sih.
Tapi kan lihat tuh semua udah ada buktinya.
Aduh, Ibu Ranti.
Aduh, pasti itu nggak rame lagi.
Malah heboh mikirin kayak gituan.
Kita ini mau menyambut tahun baru.
Harusnya kita bersukaria.
Atau ya bikin selamatan kecil-kecilan gitu.
Malah mikirin keranda mayat.
Bikin muringkak aja.
Iya, Pak Rete.
Saya mau mikirin bagaimana solusinya ini.
Mendingan kalau saran saya.
Pak Rete pulang aja deh.
Ih, jangan gitu Bu Ranti.
Mendingan Pak RT itu mikirin tapi di rumah.
Jadi sekarang pulang.
Cuma dibolak-balik kalimatnya doang.
Kita balik lagi.
Udah, saya mau pulang.
Kamu mikirin bagaimana solusinya.
Ya, kok tehnya nggak diminum?
Bu Messi aja deh yang minum tehnya.
Kok dari jauh gitu minumnya, Bu Messi?
Jadi saya pakai Bluetooth.
Nanti saya kirimin lagi tehnya lewat SMS ya.
Bu Ranti, saya pulang dulu ya.
Tapi tadi Ali dengar.
Aku nggak percaya, Mi.
Soal keranda mayat yang menyebabkan meninggal.
Terus kalau menurut Ali gimana?
Mungkin meninggalnya Pak Wagio itu nggak wajar, Mi.
Pasti ada sesuatu di balik kematiannya Pak Wagio.
Udah lali lah.
Kamu mah masih kecil.
Jangan ikut ikutan mikiran yang gituan.
Nanti tambah berat kepalanya.
Mendingan sekarang kita masuk aja yuk.
Kita temenin Rafa.
Nanti mami bikinin teh.
Tehnya nggak sempat diminum.
Bener juga kata si Ali.
Kalau sebenarnya Pak Wagio itu meninggalnya nggak wajar.
Kita samperin dulu deh sama ibu.
Pokoknya saya nggak terima.
Mbak ngambil semua warisan Bapak.
Mbak tuh gak ngerti warisan apa.
Alah, udah deh, Mbak.
Udah gak usah sok polos gitu.
Ini semua rencana Mbak kan?
Mbak udah atur semuanya.
Supaya harta warisan Bapak jatuh ke tangan Mbak semuanya.
Keterlaluan kamu ya.
Kamu nuduh Mbak kayak gitu?
Kok pada ribut-ribut sih?
Om, jangan berantem dong.
Tante kamu nih yang selalu bikin masalah.
Keluar, keluar dari rumah saya.
Denger ya, Mbak.
Saya nggak akan pernah terima.
Saya akan usut ini sampai tuntas.
Kalau sampai terbukti, Mbah akan terima balasan atas kematian Bapak.
Terserah kamu mau ngomong apa.
Tega ya kamu nuduh saya yang ngebunuh bapak.
Lagi berantem, Wak.
Mau tahu dong.
Kali ini saya nggak ada waktu buat ngeladenin Bu Messi.
Udah begitu doang.
Tapi ini seru banget nih.
Kalau diomongin, kalau dikasih tahu sama Pak RT dan Ibu Ranti.
Cepet datang kemari.
Kayaknya lagi girang banget.
Ada apa ini teh?
Jadi begini loh.
Beritanya itu seperti apa?
Bukan, bukan itu.
Mau kawin lagi.
Kawin lagi sama juragan.
ah kanyawan siap
Ah, kan.
salah salah salah

Salah.

Ibu Menik itu sedang merencanakan.